Dan dokter bilang kondisi Mas Al kurang baik sekarang.
Dan kita harus siap.
Kita harus siap dengan kondisi nantinya. Apa pun yang terjadi.
Untuk bantu mendoakan Al.
Belum, ini aku baru aja habis batalin puasa.
Dapat kabar dari dokter kalau kondisinya Al lagi kurang baik.
Tolong doain Al ya.
Supaya cepat sembuh, supaya cepat sadar.
Siapa lagi yang
Aku telepon mama deh.
Ada kabar apa soal
Habis bicara sama dokter.
Dan dokter bilang.
Kurang baik sekarang.
Yuk.
Dan kita harus siap.
Kita harus siap dengan kondisi nantinya.
Apa pun yang terjadi.
Aku minta mama sama orang rumah.
Supaya Mas Al bisa cepat sadar.
Kondisi Al memburuk.
Oma, Papa kenapa?
Papa pasti sembuh kan, Oma?
Rena sayang.
Supaya Papa cepat membaik.
Michi, Angga, kamu mau ikut doain?
Ayo Al.
Kita ngedoain Mas Al biar Mas Al cepet pulih. Alhamdulillah.
Kita bisa berkumpul, berbuka puasa bersama-sama ya.
Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. No. Ah.
Papa mau minta tolong kamu, Elsa, Bu Chandra, Pak Chandra untuk mendoakan Al ya.
Papa baru dapat kabar dari Andin kalau kondisi Al lagi kurang baik. Jadi minta tolong.
Didoakan untuk kesembuhan Al. Semakin banyak yang mendoakan, Papa rasakan.
Memangnya Al kenapa? Al kemarin kecelakaan mobil.
Kondisi Al tidak sadarkan diri.
Tadi papa baru ngabarin kalau kondisinya agak menurun.
Makanya kita harus doakan sama-sama.
Mudah mudahan bisa cepat sadar.
Biar lebih baik lagi.
Kita memang harus mendoakan Al bersama-sama. Ya.
Terlepas dari semua permasalahan yang ada.
Mendoakan orang sakit supaya cepat sembuh.
Itu adalah ibadah.
Iya, betul, Pak. Ya.
Setelah ini nanti kita mendoakan bersama ya, Pak ya.
Kita telepon siapa lagi ya, Pak?
Udah, Papa rasa udah.
Udah semua yang.
Keluarga dekat aja.
Aku boleh telepon satu orang lagi.
Apa kabar, Bu?
Kabar saya lagi kurang baik, Bu.
Bu Andin, ada apa, Bu?
Suami saya mengalami kecelakaan.

Tolong untuk doain suami.
Sayang.
Cepat sembuh, Bu.
Bu Andin, saya ikut prihatin atas apa yang menimpa Pak Aldebaran.
Kami di sini semua pasti akan mendoakan, Bu, agar Pak Aldebaran cepat siuman dan pulih.
Terima kasih banyak ya, Bu, atas bantuannya.
Bu Andin yang kuat ya.